Polda Banten membongkar praktek aborsi di sebuah klinik kebidanan di Klinik Sejahtera Kampung Cipacik.
Desa Ciputri, Kecamatan Kaduhejo, Pandeglang, Banten.
Polisi sudah menangkap dua tersangka.
Keduanya merupakan bidan berstatus pegawai negeri sipil berinisial NN dan ER.
Yang merupakan perawat di klinik tersebut.
Polisi juga menyita sejumlah barang bukti yang digunakan untuk melakukan aborsi.
Dalam rilis kepolisian pada Selasa siang, praktek aborsi dengan modus klinik kebidanan itu sudah dilakukan sejak 2006 lalu.
Selama 14 tahun beroperasi, sudah lebih dari 100 janin bayi pasien diaborsi.
Rata-rata pasien merupakan pasangan di luar nikah yang tidak menginginkan kelahiran bayi.
Menurut pengakuan bidan, ini sudah 100 lebih, ya, 100 lebih yang sudah melakukan aborsi di sana.
Atau apa namanya ya, dia membayar 2,5 juta untuk sekali aborsi.
Praktik aborsi yang dilakukan bidan NN ternyata tidak diketahui warga sekitar.
Menurut Ketua RT setempat, sehari-hari Bidan NN selalu menangani pasien yang datang untuk melakukan cek kandungan hingga melahirkan.
Meski klinik ini tidak memasang pelang nama praktek bidan.
Saya kurang mengetahui ya masalah aborsi gitu.
Tapi kalau praktek kebidanannya.
Dia udah lama.
Udah dari dulu.
Dia memang kalau ada kecelakaan misalkan ringan, suka dibawa dirawat di situ.
Menurut polisi, dari 100 lebih pasien yang melakukan aborsi, seluruh janin berusia 1 bulan dibuang begitu saja ke wastafel.
Sedangkan bayi yang berusia 3 bulan dibawa masing-masing pasien untuk dikubur.
Adi Mazda, Pandeglang, Banten.